Pemirsa, kami akan terus menghubungi koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan untuk memantau langsung proses pencarian korban dan serpihan SJ-1.
Iwan, bagaimana perkembangannya saat ini, Iwan?
Baik, terima kasih Roland, dan saat ini saya masih berada di KRI Rigel dan operasi pencarian baik korban maupun serpihan maupun black box saat ini masih terus dilakukan.
Dan seperti yang Anda bisa lihat di samping saya ini, yang seperti Anda bisa lihat di situ ada semacam buoy atau balon yang berwarna oranye.
Itu adalah tempat titik duga di mana black box itu berada. Jadi dari kemarin memang sudah diketahui dugaan tempat beradanya black box tersebut.
Dan tadi pagi sudah dilakukan penyelaman, dari kemarin pun sebenarnya sudah dilakukan penyelaman, dan dari hasil evaluasi diduga black box itu berada di kedalaman sekitar 18.
Meter. Dan untuk pagi ini arus air tadi saya sempat berbicara dengan para penyelam yang baru saja naik begitu, arus air di bawah cukup nyaman untuk penyelam.
Begitu, karena kecepatannya hanya sekitar kurang dari 1 knot saja.
Tetapi hambatan-hambatan lainnya tentu ada, misalnya banyak di situ banyak serpihan dan juga kemungkinan posisi black box itu yang terpendam lumpur begitu.
Jadi memang pencariannya harus dilakukan dengan ekstra hati-hati begitu.
Karena banyak serpihan-serpihan yang
Nantinya jika kita sembarangan begitu, serampangan mengambilnya justru akan bisa melukai para penyelam.
Dan selain black box dan pencarian upaya pencarian black box ini juga menggunakan ping locator yang diberikan oleh KNKT.
Ping locator itu adalah sebuah alat yang bisa mendeteksi sinyal yang dipancarkan oleh black box.
Dan selain itu dari Angkatan Laut juga dari KRI Rigel ini tadi menurunkan yang disebut namanya Remote Pilot Vehicle atau semacam kapal selam ini.
Di mana kapal selam mini ini memiliki yang dikendalikan.
Dari KRI Rigel tanpa awak begitu.
Dan kapal selam tanpa awak ini memiliki ada kamera 3 dimensi dan ada kamera biasa juga.
Dan bisa juga mendeteksi sinyal sinyal yang berada di bawah air.
Dan selain memfokuskan terhadap black box, para penyelam juga tetap akan melakukan pencarian jasad korban dan juga serpian-serpian.
Dan serpihan-serpihan juga nanti hanya akan diangkat begitu.
Karena memang selain black box, KNKT juga tentu perlu memeriksa serpihan-serpihan itu untuk kepentingan penyelidikan supaya bisa diketahui dengan pasti penyebab dari kecelakaan Sriwijaya Air SJ182 PK-CLC ini.
Ya baik, Iwan Hermawan melaporkan dari KRI Rigel.
Selamat bertugas kembali dan tetap berhati-hati.